Badan Legislasi DPR RI menggelar rapat dengar pendapat umum dengan masyarakat pers yang diwakili Dewan Pers dan Aliansi Jurnalis Indonesia.
Rapat ini membahas RUU Cipta Kerja yang mengatur mengenai pers.
Rapat yang dipimpin Wakil Ketua Baleg Willy Aditya ini digelar di ruang rapat Baleg Gedung Nusantara 1 DPR pada Kamis pagi.
Rapat dimulai dengan pemaparan yang dilakukan oleh Dewan Pers dan juga Aji yang mengikuti rapat secara virtual.
Dewan Pers dan juga Aji mempertanyakan urgensi dimasukkannya pasal-pasal terkait pers dalam RUU Cipta Kerja.
Pasal-pasal itu di antaranya pasal 11 yang mengatur soal penanaman modal asing, pasal 18 terkait sanksi pidana dan denda terhadap pelanggaran yang dilakukan perusahaan media.
DPR kali ini tidak mau seperti periode yang sebelumnya, hanya.

tapi kita juga ingin menutup mata dan telinga tapi kita juga ingin menutup mata dan telinga
tapi kami hadir untuk berdialog
Kita undang semua insan pers, asosiasi, organisasi pers untuk kemudian kita berdialog.
Ayo kita cari solusi bersama-sama.
Jadi berikan kami pandangan apa yang kemudian self regulatory itu domainnya.
Apa yang kemudian masalah-masalah yang terjadi ini solusinya?
Nah, kami juga ingin mendapatkan pandangan itu, sehingga kami tidak salah dalam melangkah.